Menanggapi demo buruh yang meminta Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi terkait kasus Rumah Sakit Sumber Waras.
Ahok menantang siapa saja yang dapat membuktikan keterlibatannya.
Ahok menyesalkan banyaknya fitnah menjelang pemilihan kepala daerah DKI 2017.
Saya kira itu udah terserah mereka mau fitnah mau apa, saya kira rakyat juga nggak bodoh kok.
Ya kan? Kamu kalau mau bawa ke pengadilan juga orang bisa lihat BAP-nya.
Jangan cuma fitnah-fitnah menjelang pilkada.
Ya kan saya udah berani tantang pembuktian terbalik seluruh harta pejabat.
Baru benar ada undang-undangnya, nggak usah banyak ngomong deh.
Kita ada PPATK suruh buka aliran dana semua pejabat.
Gaya hidupnya, mobilnya, rumahnya. Kita buka aja udah gitu loh.
Jadi nggak usah fitnah-fitnah lagi lah.